Akan menjaga calon jodoh saya dengan baik dan bertanggung jawab.
Itu taksi tante udah datang.
Tante jalan dulu ya.
Terima kasih ya botol kecap.
Udah dapet lampu hijau.
Nggak ada, nggak ada.
Makasih ya.
Jangan ngomong sembarangan gitu.
Ini calon mertua saya nih, hati-hati.
Semua gara-gara lo tuh gak nyebelin banget.
Itu kan anteknya Arin.
Lo udah disuap sama Arin supaya lo bilang kalau Michelle itu bersalah.
Dan lo jadi saksi.
Ibu. Tapi dengan terkumpulnya bukti-bukti yang lengkap dan apabila memang perkataan Arin dan
Bila itu benar adanya, kami pihak sekolah akan memberikan hukuman yang setimpal, Bu Kaji Michelle.
Oh, jadi gini aja, ibu-ibu, kita stop aja dulu rapat kita ini. Nanti kalau sudah memang.
Barang buktinya sudah ada ya.
Baru kita nanti kumpul ya. Tetap siapa pun yang bersalah harus kita tindak gitu ya. Jadi untuk hari ini.
Kita tutup aja dulu, begitu ya Pak ya? Sekali lagi saya terima kasih ya Pak. Iya. Sama-sama, sama-sama ya Bu.
Sayang, semoga aja pencarian buktinya itu berjalan dengan lancar ya. Jadi kan kamu nggak perlu.
Dihukum atas kesalahan yang tidak kamu perbuat.
Saya juga harus jagain tante, kan harus bertanggung jawab jadi laki-laki. Bagus deh.
Tante gak salah pilih bodyguard buat El.
Oh ya jelas lah, gak salah pilih tante, botol kecap.
Halo Tante Mila, aku anterin ke depan ya.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Nih gue kasih tau ya sama lo.
Ini kawasan itu untuk manusia, bukan makhluk punah kayak lo dinosaurus.
Jadi lu pergi aja, udah pergi. Ngapain sih di sini? Pergi.
nah istri sumpah
Lagi kan mereka kan udah bilang.
Aneh banget. Jadi mendingan kita pergi aja daripada mesti nonton.
Eh, dinosaurus, gue kasih tau ya, lu harusnya tuh peka.
Lu lihat sendiri kan, Michelle aja sama nyokapnya tuh udah males sama lo.
Ngapain lagi sih?
Eh, dancer boy, terus lo pikir Michelle sama nyokapnya lebih milih lo gitu? Hah?
Ya jelas lah, masa milih lo? Lo kan udah punah.
Lo ikut gue sekarang ya.
Mau ke mana, Bel?
Udah ikut aja.
Saya merasa sekolah ini tidak tegas dalam menindaklanjuti sebuah kasus.
Apa yang dilakukan anak itu merupakan tindakan kriminal.
Saya minta bapak-bapak mempertimbangkan kembali kasus ini.
Jangan sampai saya akan memberikan hukuman sendiri kepada
Anak itu karena telah menyakiti anak saya.
Saya mohon Ibu tidak melakukan tindakan sendiri.
Karena pihak sekolah sudah mengambil tanggung jawab atas kasus ini, Bu.
Oh, jadi begini, Bu, ya.
Biar saya jelaskan secara rinci, secara konkret lah ya.
Jadi kami pihak sekolah ini tidak pernah memilih-milih murid, membeda-bedakan murid.
Kalau memang dia terbukti bersalah, pasti kami kasih hukuman.
Kalau memang dia tidak bersalah, maka kami tidak memberikan hukuman.
Itu keputusan kami.
Ya udah Pak, biarkan aja, namanya juga perempuan lagi emosi, ya kan?
Mudah-mudahan kasus ini cepat terungkap.
Bel, apaan sih Bel?
Udah ikut aja dulu.
Apaan sih, Bel? Udah ikut dulu. Bel, udah Bel.
Ngomong di sini aja.
Al, lo tuh gak seharusnya tau ngebelain Michelle kayak tadi.
Ini lo malah ngebelain dia, lo ngorbanin jabatan lo sebagai ketua OSIS.
Tapi kan lo udah sepakat sama Arin, lo udah kerja sama sama Arin untuk misahin Rifki sama Michelle.
Tapi gak gitu juga caranya, Bel.
Gue gak suka Arin nyakitin dan bikin jelek nama Michelle.
Mas sampai mau dikeluarin dari sekolah.
Sikap Arin kali ini udah keterlaluan.
Dan gue bener-bener gak setuju sama ide kayak gini, ya.
Silahkan lo samperin ke dia, kalau dia protes.
Ih, kenapa sih ngebelain Michelle terus?
Apa coba lebihnya anak itu?
Udah deh ya, kalian semua jangan pada ribet.
Gak usah nyebar-nyebar hoax juga.
Ya berisik tau gak?
Pagi-pagi udah ada adegan yang romantis.
Belum nih?
Tunggu ya. Mohon maaf nih, kayaknya yang kembar itu Bona Boni deh.
Kalian berdua juga mau ikutan kembar?
Yaudah, ini coklatnya gue ambil dua-duanya.
Nanti gue makan juga dua-duanya ya. Terima kasih.
Lagi-lagi nona sulit untuk kasih keputusan ya.
Ya, berharap banget dipilih.
Eh, kalian berdua ngapain di sini?
Udah sana balik. Makasih coklatnya tapi.
Tante, tante udah pesan taksinya?
Udah, paling lagi muter balik di depan.
Makasih ya, botol kecap, karena kamu udah ngebelain El.
Padahal tante kan sering marah-marah karena sikap papa kamu.
Tante, Tante tuh gak usah bilang makasih sama saya.
Karena saya memang yakin sama Michelle, Michelle tuh gak akan berbuat jahat kayak gitu, apalagi sama Arin.
Asal tante tahu aja ya.
Saya itu jarang banget loh salah menilai orang, Tante.
Prestasi yang membanggakan kan?
Cuekin aja, Bu, botol kecap emang sering kayak gitu.
El, tapi sekali lagi Tante terima kasih.
Sekalian tante titip El ya.
Tante tenang aja.
Akan menjaga calon jodoh saya dengan baik dan bertanggung jawab.
Taksi tante udah datang.
Tante jalan dulu ya.
Terima kasih ya botol kecap.
ibu gak ada
Udah dapet lampu hijau.
Gak ada, gak ada.
Ibu jangan ngomong sembarangan gitu.
Ini calon mertua saya nih, hati-hati.
Semua gara-gara lo tau gak nyebelin.
Hijau.